Ya. Kembali di CNN Indonesia News Report.
Setelah lumpuh pada Senin kemarin akibat jembatan penyeberangan orang di kilometer 7 roboh diterjang kontainer yang mengangkut kren.
Ini jalan tol BSD sudah kembali normal sejak Selasa dini hari.
Padahal beberapa hari terakhir warga Serpong sempat pusing karena jalan tolnya sangat macet dan harus cari jalan alternatif lain ya.
Meski begitu, kepolisian tetap melanjutkan penyidikan dan mencari tahu apa penyebab kecelakaan yang mengakibatkan hancurnya fasilitas publik itu.
Sejak Selasa dini hari, tol BSD sudah kembali dibuka secara normal di kedua arah.
Baik dari arah Serpong menuju Jakarta ataupun juga di arah sebaliknya.
Arus lalu lintas pun terpantau ramai lancar setelah evakuasi pengangkutan beton jembatan yang sempat melintang di ruas jalan tol rampung diselesaikan pada Senin malam.
Dan pihak kepolisian masih terus menyelidiki penyebab pasti dari kecelakaan ini.
Memang ada sejumlah dugaan yang melatar belakangi.
Di antaranya adalah terkait dengan dugaan lepasnya sling crane yang berada di atas truk kontainer.
Dan dugaan lainnya adalah terkait dengan kontur jalan yang tidak merata, terutama pada saat truk melintas di bawah jembatan penyeberangan orang.
Ketinggian muatan truk yang mengangkut kren atau alat berat ini pun menjadi sorotan.
Karena pada saat kren ini diangkut ke atas truk,
Ketinggiannya menjulang 4,8 meter ke atas.
Sementara itu ketinggian standar dari jembatan penyeberangan orang adalah 5 meter.
Nah, jika kita mengacu pada Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas dan juga angkutan jalan,
Maka ketinggian standar dari muatan kendaraan yang melintas di jalan tol adalah 3,8 sampai 4,2 meter.
Dan pihak kepolisian akan memanggil pihak PT HMS selaku pemilik truk.
Kontainer dan juga PT SSP selaku pemilik kren untuk menggali keterangan selanjutnya.
Mahardika Utama, Tangerang Selatan.